Kalau nggak untuk ngerayu atau menjebak Milo. Cukup! Nggak ada seorang pun yang bisa menilai aku. Karena cuma aku yang tahu apa yang aku lakuin. Dan perlu kalian ketahui bahwa aku akan menikah dengan Milo 7 hari dari sekarang.
Untuk bangunin dia. Bangun, sayang. Ini aku. Harusnya kamu tidur lebih lama lagi tadi.
Jadi aku bisa ciumin kamu lebih lama.
Aku sadar sekarang.
Enggak kok, aku sama sekali nggak nyesel.
Aku senang kamu sekarang udah bangun.
Mau cari ribut, ya?
Kalian memang sengaja mau ngajak ribut sama saya.
Kamu tuh orang tua seperti apa?
Bisa ngerem nggak sih, Ma?
Diundang juga enggak, main datang aja ke rumah orang.
Kalian benar-benar keterlaluan ya.
Sudah sengaja mencuci otak anak saya.
Supaya mau sama si Milo itu.
Supaya kalian menguras harta anak saya.

Kamu itu sedang emosi.
kamu itu sedang emosi
Kami sama sekali tidak bermaksud untuk...
gak bermaksud apa buktinya

Anak saya ada di sini.

Juli itu nggak ada di rumah ini.
Saya tahu Juli sekarang sama Milo.
dan semalaman kalian pasti mencokoki dia
Kalian pasti mencekoki dia.
Eh, jaga ya kalau ngomong ya.
Yang ada saya akan mempengaruhi Milo.
Supaya dia nendang Juli itu jauh-jauh dari pikirannya.
Udah, Ma. Udah.
Papa tuh gimana sih, Pa?
Om Ahmad dari tadi udah menghina-hina harga diri keluarga kita, Pa.
Bukannya begitu, tapi...
Keluarga kita hancur berantakan semenjak kedatangan Julie.
Dan Papa masih ingat kan, perusahaan kita itu bangkrut, Pak.
Karena Julie sudah memakan lahan bisnis kita.
Hei, jaga omongan kamu ya.
Juli memulainya dari bawah.
Kalau keluarga kalian jadi kacau.
Itu bukan karena Juli.
Karena kalian selama ini nggak bisa menghargai keadaan orang lain.
Tuh kan, keluarga kita dihina lagi.
Gak kebayang ya kalau Milo tuh jadi nikah sama Julie. Ih.
Tuh kan, Juli berada di sini.
Tapi Mat, ini semua di luar pengetahuan kami.
Dan menangkap kalian menculik anak saya.
Eh, kalau ngomong dijaga ya.
Kamu lihat tuh kelakuan anak perempuan kamu.
Yang ada, lihat tuh aslinya.
Ngapain dia di kamar Milo?
Kalau nggak untuk ngerayu atau menjebak Milo.
Gak ada seorang pun yang bisa menilai aku.
Karena cuma aku yang tahu apa yang aku lakuin.
Dan perlu kalian ketahui.
Bahwa aku akan menikah dengan Milo 7 hari dari sekarang.
Dan gak ada seorang pun yang bisa menghalangi.

Kalian mau datang, kita akan menerima dengan senang hati.
Tapi kalaupun tidak, kita nggak peduli.
Juli, apa kamu sudah gila?
Kamu kan nggak bisa.
Tapi ini udah keputusan kami berdua.
Karena Kamilah yang akan menjalankan pernikahan ini.
Aku akan mulai mempersiapkan semuanya dari sekarang, sayang.
Kita akan menautkan cinta kita dengan perkawinan.
Dan semoga nggak ada lagi yang mengganggu cinta kita, sayang.
Cinta itu nggak pernah salah.
Dan gak pernah kalah.
Jadi mulai sekarang nggak ada yang bisa menghalangi cintaku dan Juli lagi.
Adikku udah gila ternyata. Aku udah tergila-gila dengan Juli, Kak. Mir, kamu tega? Sekalipun keputusan
Kamu itu melukai Mama. Kekerasan hati Mama yang melarang aku menikah dengan Julie, itu.
adikku udah gila ternyata
Udah, Mada ya. Biarkan dia.
Mereka sudah dewasa.
Mereka punya hak untuk bahagia. Kamu serius sama ucapan
Kamu ngeraguin aku? Enggak, aku sama sekali nggak.
Raguin kamu.
Tapi kan Kalau misalnya.
Kamu gak ngeraguin.
Aku, kenapa kamu nanya aku?
Manis atau enggak.
Orang tua kita.
Mil, kan kamu sendiri yang bilang.
Kita berhak.
Bahagia.
Dan kita yang
Dan ini semua cuma salah paham kok.
Sekarang aku semakin yakin sama kamu.
Jadi tadinya enggak. Semalaman aku bawa-bawa karton.
Udah kayak orang gila, nggak ada artinya dong.
Ya enggak, bukan kayak begitu maksud aku, tapi kan ya.
Kamu tuh kalau ngambek tuh bibir kamu hilang ya?
kamu tuh apaan sih
Apaan sih?
Ya udah, kita ngapain bercanda terus?
Sekarang kita mau ke mana?
Ya udah, kita mulai dari nol ya.
Mulai mempersiapkan pernikahan kita.
Bapak mana?
Bapak Anu, Mbak.
Bapak mana, Bi? Buruan jawab dong.
Bapak udah pergi, Mbak.
Pergi? Pergi ke mana?
Kayaknya sih Bapak pulang kampung.
Terus dia naik apa kok? Semua mobil masih ada di garasi.
Kayaknya sih dia naik bus, Mbak, ke Ciamis.
Naik bus? Kenapa nggak dilarang, Bi?
Apalagi tadi tampang Bapak serem banget, Mbak.
Bapak, Mil. Bapak pergi.
Katanya dia mau ke Ciamis, makanya aku harus jemput dia.
Pergi sama siapa dan naik apa?
Sendirian dan dia naik bis, makanya sekarang aku mau jemput dia, Mil.
Aku tuh bener-bener gak ngerti ya sama sikap Bapak.
Kenapa juga dia harus pergi tiba-tiba, nggak pamit ke aku lagi?
Kalaupun dia tuh marah-marah.
Udah Juli tenang, biar aku yang sendiri kita susul Bapak.
Pak, jangan pergi, Pak.
Oh, kamu masih peduli sama Bapak?
Bukannya kamu udah nggak mau dengerin omongan bapak lagi?
Bukannya gitu, Pak.
Juli dan Milo cuma mengharapkan pengertian Bapak.
Semua yang terjadi ini cuma salah paham, Pak.
Intinya, kamu sudah melawan Bapak.
Kamu sudah nggak mau dengerin omongan papa lagi.
Pak, Juli mohon Bapak jangan pergi ya.
Kita selesaikan ini dengan cara baik-baik.
Bapak jangan pergi, Pak. Juli butuh Bapak.
Lagian, Bapak kenapa naik bis?
Bapak nggak bawa apa-apa dari rumah kamu, Juli.
Sudah terlambat, Juli. Bapak!